Beralih ke informasi lainnya, DPP Partai Gerindra akan memanggil kadernya anggota DPR Andre Rosiade.
Untuk mengklarifikasi dugaan kasus penjebakan pekerja seks di Sumatera Barat.
Gerindra belum memutuskan akan menjatuhkan sanksi kepada Andre Rosiade.
Sampai ada keputusan dari Majelis Kehormatan Partai.
Wakil Ketua Umum Gerindra Sufmi Dasko menjelaskan Majelis Kehormatan Partai akan memanggil Andre Rosiade Selasa besok.
Ya, bahwa untuk Saudara Andre Rosiade diminta klarifikasinya besok hari di Majelis Kehormatan Partai Gerindra.
Untuk menjelaskan segala sesuatu yang terjadi berkaitan dengan permasalahan yang ada di Sumatera Barat.
Sementara itu, Mahkamah Kehormatan Dewan dalam waktu dekat akan memanggil anggota DPR Andre Rosiade.
Guna mengklarifikasi tuduhan penjebakan PSK di Sumatera Barat.
MKD memperingatkan Andre dan seluruh anggota dewan untuk menjalankan tugas pengawasan.
Sesuai aturan Undang-Undang MD3 dan koridor hukum. Ya, memang sempat dibicarakan pada hari ini, hari Senin ini kita ingin memanggil Saudara Andre. Tapi namanya MKD tetap menjaga kehormatan, menjaga keluhuran. DPP Gerindra bermaksud untuk memanggil Saudara Andre itu besok. Jadi kami lebih menahan diri, walaupun kami
Tahu saat ini sudah ada laporan ke Bareskrim.